Sementara itu, pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer di sejumlah daerah mengalami kendala.
Ya, seperti contohnya di Samarinda, karena keterbatasan komputer dan jaringan internet,
Sejumlah siswa terpaksa membawa komputer dari rumah agar bisa mengikuti ujian nasional.
Untuk pertama kalinya, 323 siswa SMP Negeri 7 Samarinda, Kalimantan Timur.
Melaksanakan ujian nasional berbasis komputer.
Karena sambungan internet dan jumlah komputer jinjing yang dimiliki terbatas.
Sekolah membagi siswa jadi tiga kelompok.
Bahkan sebagian siswa terpaksa membawa komputer sendiri.
Akibatnya, waktu pelaksanaan ujian menjadi molor.
Karena panitia harus menghubungkan komputer siswa dengan jaringan internet sekolah.
Di Banjarmasin, Kalimantan Selatan, siswa SMPN 1 Banjarmasin yang tengah bersiap mengikuti ujian nasional.
Tiba-tiba diminta keluar ruangan.
Hal itu karena komputer yang mereka pakai untuk uji.
Tidak bisa digunakan.
Akibat belum terkoneksi dengan server pusat di Jakarta.
Ketika menunggu jaringan tersambung.
Tiba-tiba pihak sekolah mendapat informasi dari Puspendik Jakarta.
Yang meminta sekolah untuk menginstal ulang program yang dipakai untuk ujian nasional.
Akhirnya, pihak sekolah pun terpaksa harus menginstal ulang 120 unit komputer di sekolah itu.
Kondisi ini ternyata juga terjadi pada 9 sekolah.
Yang melaksanakan UN berbasis komputer di Banjarmasin.
Ujian nasional akhirnya terlambat.
Satu jam dari jadwal semula.
Demi kelancaran pelaksanaan ujian nasional,
Kepala SMP Negeri 6 Surabaya merasa perlu menyurati PLN.
Untuk menjamin tidak adanya pemadaman listrik selama ujian berlangsung.
Ia juga menyurati Telkom.
Agar internet tidak mengalami masalah pada Senin hingga Kamis nanti.
Kekhawatiran ini beralasan.
Karena selama ini listrik di kawasan Gubeng sering kali padam pada jam belajar.
Pemerintah kota pun sudah menandatangani MOU.
Dengan kedua perusahaan negara itu.
Untuk menjamin kelancaran pasokan listrik dan internet. Julung Sindawati,